Belakangan ini mama sering
Sih? Mama nggak ngelamun. Mama bikinin kamu teh ya.
Nggak usah lah. Nggak, udah lah. Aku juga nggak mau. Buah, kamu harus makan buah ya.
Mama kupasin mangga buat kamu ya.
Biar aku yang puasin ya.
Makan di situ aja ya.
Ibu Tanti itu punya sebuah rahasia yang sangat besar.
Yang tidak ingin seorang pun tahu.
Orang yang selama ini ibu anggap.
Darah daging ibu.
Maksud Bapak apa?
Maksudnya suami saya, Andre.
Jadi kamu belum tahu kan?
Orang yang kamu cintai.
Suami kamu itu.

Ibu Tanti boleh lari.
Dari saya. Tapi ibu
Bisa lari dari kenyataan.
Sepertinya perempuan itu belum yakin.
Kalau Andre itu anak kandung saya.
Kalau begini caranya.
Saya tidak bisa memeras dia.
Kamu ngapain ke sini? Hah? Aneh sekali. Saya kan udah
Saya nggak mau lihat muka kamu lagi.
Pergi dari sini.
Sombong amat kamu ya.
Saya ke sini bukan mau ketemu sama ibu.
Mau ketemu anak kandung saya.
Sekali mulut kamu bicara.
Bukan anak kamu.
Kamu bukti aja nggak punya, berani ngomong kamu.
Sebetulnya yang nggak punya bukti itu siapa?
Ibu atau saya?
Sekarang juga saya berani.
Kita ke rumah sakit.
Kita tes darah.
Karena saya berani menantang Ibu.
Siapkan diri ibu.
Kapan ibu siap?
Menerima kenyataan bahwa Andre itu bukan anak kandung ibu.
Tapi jangan lama-lama.
Kesabaran saya juga ada batasnya.
Kamu tanda tangan di sini.
Saya tanda tangan di sini, Non.
Ini kan rahasia kita berdua.
Kamu dengar ya, Gustaf.
Kamu tanda tangan akte perusahaan baru aku.
Dan diam-diam aku mau alihin semua klien Victory ke sini.
Biar semuanya denger.
Ini kan rahasia kita.
Sekarang gini ya, Gustaf.
Aku nih susah payah kerja.
Itu buat siapa?
Buat Lara kan?
Kamu bilang kita butuh biaya banyak sekali buat Lara.
Dan ini satu-satunya cara, Gustaf.
Kamu gak mau bantu aku.
Kamu gak mau bantu Lara?
Ini semua aku lakuin tuh demi Lara.
Bukan buat aku.
Kamu mau dong berbuat sesuatu sama dia.
Kamu bantu aku ya.
Sekarang kamu tanda tangan di sini.
tidak ada yang bisa dihukum
Saya boleh pergi.
Ini cuma rahasia kamu sama aku ya.
Gak ada yang boleh tahu.
Sekarang juga saya berani.
Andre itu anak siapa?
Kenapa sih, Ma?
Aku belakangan ini.
Mama sering ngelamun sih?
Mama nggak ngelamun.
Udahlah, nggak usah lah. Nggak, udahlah.
Aku juga gak mau kok.
Kamu harus makan buah ya.
Mama kupasin mangga buat kamu ya.
Ya udah, Ma.
Biar aku yang puasin ya.
Makan di situ aja ya.
Kamu yang mengupas. Udah.
Aduh ampun, darahnya banyak banget. Aduh.
Mama kan bilang biar Mama aja yang kupas.
Kita buktikan Andre itu anak siapa.
Kita ke rumah sakit.
Kita tes darah.
Sekarang siapkan diri Ibu.
Kapan ibu siap menerima kenyataan?
Bahwa Andre itu bukan anak kandung ibu.
Oh ya, nanti saya kabari lewat telepon ya, Bu.
Dan ini bukti untuk pengambilannya.
Tolong dibawa ya, Bu, pada saat nanti mengambil hasil.
2 minggu, Pak.
Saya bingung jadinya.
Bukannya di proyek kita sebelum ini,
Waktu segitu selalu bisa cukup.
Cuma masalahnya sekarang.